Tiga pria di Mandailing Natal, Sumatera Utara membunuh tiga saudaranya sendiri.
Dengan alasan mendapatkan bisikan gaib.
Satu pelaku ditangkap warga, sementara dua lainnya ditangkap polisi di rumahnya.
Polisi masih mendalami motif pembunuhan ini.
Sebuah video viral memperlihatkan seorang pelaku pembunuhan yang ditangkap warga.
Pelaku mengakui telah membunuh tiga saudaranya sendiri.
Aksi pembunuhan ia lakukan bersama dua saudaranya yang lain.
Berdasar pengakuan pelaku, pembunuhan dilakukan setelah mendapat bisikan gaib.
Akan ada bencana besar di desa tempat mereka tinggal.
Pelaku bersama keluarganya pun lari menyelamatkan diri ke dalam hutan.
Saat melarikan diri inilah pembunuhan terjadi.
Terjadi rangkaian pembunuhan-pembunuhan yang dilakukan oleh tiga orang tersebut.
Sehingga akhirnya berdasarkan informasi dan dibantu oleh masyarakat.
Ketiga pelaku tersebut.
Semua dapat dilakukan penangkapan dan diserahkan.
Ada beberapa yang diserahkan oleh masyarakat pada kita.
Selama proses pelarian ini menurut mereka.
Bahwa di antara korban-korban tersebut ada yang sudah kerasukan setan dan lain sebagainya. Ada juga bisikan.
Ini sedang kita dalami.
Ketiga korban ditemukan di tempat terpisah.
Mereka adalah Risma Lubis, 26 tahun,
Ditemukan tak bernyawa.
Di tengah perkebunan sawit Simpang Koladi.
Ditemukan di pondok kebun sawit.
Sedangkan Tiara Lubis usia 5 bulan.
Ditemukan di pinggir sungai Ranto Baek.
Polisi masih mendalami motif pembunuhan ini.
Ketiga pelaku kini ditahan di Polres Mandailing Natal.
Polisi juga menyita barang bukti berupa tiga helai pakaian.
Budiman Amin Tanjung, Mandailing Natal.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang